Kita ke informasi yang lain, hingga Selasa siang Polda Sumatera Utara telah memeriksa 18 orang saksi.
Terkait penyidikan meninggalnya Hakim Pengadilan Negeri Medan Jamaluddin.
Korban yang ditemukan meninggal di dalam mobil yang berada di tepi jurang di Dusun 2 Namo Bintang,
Desa Sukadame, Kecamatan Kutalimbaru, Kabupaten Deli Serdang, Jumat lalu ini diduga dibunuh.
Ke-18 orang saksi yang diperiksa jajaran Polda Sumatera Utara.
Terdiri dari rekan kerja dan staf di Pengadilan Negeri Medan.
Keluarga, dan juga tetangga, serta saksi mata di tempat kejadian perkara.
Ditemukannya korban tewas di dalam mobilnya di kawasan Kutalimbaru, Deli Serdang, Sumatera Utara.
Selain memeriksa para saksi, Polda Sumatera Utara juga melakukan olah TKP serta melakukan otopsi jenazah.
Kepolisian Daerah Sumatera Utara sudah melakukan beberapa kegiatan.
Antara lain.
Kita sudah mengolah TKP, kemudian mengumpulkan barang bukti.
Dan beberapa barang bukti itu ada yang kita kirimkan ke Labfor untuk pemeriksaan.
Mungkin sidik jari dan lain-lain.
Sampai hari ini kita sudah memeriksa sebanyak 18 orang saksi.